Setelah sempat menolak, Kementerian Perhubungan akhirnya memberikan lampu hijau pembangunan trem di Surabaya.
Meski begitu, pembangunan moda transportasi berbasis rel ini masih menyisakan segudang masalah.
Terutama bagi mikrolet yang keberadaannya terancam mati akibat pembangunan trem.
Sinyal positif dari pemerintah pusat sudah dikantongi.
Kementerian Perhubungan pun sedang merumuskan skema pembiayaan.
Namun ada masalah lain yang harus ditangani pemerintah kota.
Keberadaan angkutan umum atau mikrolet.
Mikrolet yang selama ini menjelajah di seluruh wilayah kota Surabaya bakal dilenyapkan.
Keberadaan tram menjadi gong pembuka di kuburnya mikrolet yang sudah lebih dari 3 dekade.
Nantinya mikrolet akan diganti bus mini yang terintegrasi dengan tram dan monorel.
Jika tram memberangus keberadaan mikrolet, maka lebih dari 5.000 orang terancam menganggur.
Dari data DPC Organda Surabaya, jumlah mikrolet yang terdaftar berjumlah 2.300 unit.
Dan yang tidak terdaftar mencapai
Sedangkan pemilik mikrolet berjumlah 1.500 orang.
Kalau memang ada kesepakatan dengan anggota dari mikrolet itu ya.
Jadi yang perlu dilakukan oleh pemerintah itu pertama harus melakukan sosialisasi.
Yang kedua, itu harus ada win-win solution.
Jadi tidak hanya dihabiskan begitu saja, tetapi pemerintah harus berani membeli mikrolet yang ada.
Atau mereka yang masih eksis.
jadi untuk membuatnya lebih mudah
Di bidang angkutan harus tetap dikasih kesempatan untuk berusaha di bidang angkutan.
Rute tram memang tidak sama dengan mikrolet.
Angkutan penumpang akan dibangun untuk mendukung angkutan massal berbasis rel ini.
Tram menghubungkan Surabaya Utara dan Selatan menggunakan jalur tram lama.
Rerouting angkutan umum dilakukan untuk mendukung tram dan monorel.
Mikrolet dinilai Bapeko sudah usang dan rutenya tidak cocok.
Pemerintah kota membantah bakal menggusur pelaku jasa transportasi massal.
Meski mengganti mikrolet dengan bus feeder, pemerintah tetap merangkul pemilik dan sopir mikrolet.
Skema kerjasama masih dibahas.
Yang jelas, tidak semua dari ribuan orang yang terdampak ini bakal terserap sistem moda transportasi baru ini.
Mikrolet itu sekarang posisinya sudah tergerus dengan luar biasa oleh keberadaan penggunaan motor.
Sudah hidup tidak mau, mati pun segan begitu ya.
Ini yang justru malah mau dirangkul oleh pemerintah kota.
Sudah dibentuk koperasi 95.
Itu yang akan diajak untuk nanti bergabung terintegrasi di sistem ini.
Polanya mau kita matangkan, yang pasti mereka semua akan diajak.
Bila pemerintah memilih membeli semua mikrolet, dibutuhkan anggaran yang tidak sedikit.
Mencapai 150 miliar rupiah.
Menurut Agus, tram harus tetap dibangun karena menjadi program pemerintah pusat yang mencanangkan jalur kereta api sepanjang 2000 km di seluruh kota.
Sejumlah kalangan memang meragukan tram menjadi solusi kemacetan jangka panjang di Kota Pahlawan.
Tram diperkirakan malah akan memperparah kemacetan lantaran memakan badan jalan.
Sedangkan jumlah kendaraan pribadi, baik motor maupun mobil bertambah 20 ribu per bulan.